Pemberantasan Korupsi menangkap beberapa pejabat Kemenpora dan KONI.
Penangkapan ini berdasarkan dugaan penyalahgunaan pencairan dana hibah.
Yang masuk ke penyelenggaraan negara.
Juru bicara KPK, Febri Diansyah menyatakan KPK telah menahan 9 saksi atas dugaan korupsi.
KPK juga menemukan barang bukti awal dari penggeledahan yakni uang tunai sejumlah 300 juta.
Dan rekening ATM berisikan saldo 100 juta rupiah.
KPK saat ini akan memberikan kesempatan klarifikasi terhadap saksi.
Dan akan merilis temuannya pada Rabu sore.
Bila terindikasi pelanggaran pidana, KPK akan menaikkan status mereka menjadi tersangka dalam waktu 24 jam.
Level pejabat di Kemenpora sejauh ini yang kami amankan.
Yang ada dari level deputi, kemudian ada unsur PPK.
Di Kemenpora tersebut dan pegawai atau pejabat lain.
Serta dari KONI ada pengurus di KONI yang kami amankan.
Karena diduga ada transaksi yang kesekian kalinya hari ini.
Terkait dengan alokasi dana hibah dari Kemenpora pada KONI.
Jadi kan dana hibah dari Kemenpora.
Ke KONI ini cukup banyak.
Sebagian dari 9 orang itu sudah dibawa ke kantor KPK.
Untuk klarifikasi dan proses pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara itu, Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto.
Menyatakan bahwa pihaknya masih menunggu keterangan dari KPK.
Mengenai penangkapan 9 pejabat dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Serta Komisi Olahraga Nasional Indonesia.
Clearance-nya dari KPK kan juga belum tahu apakah beliau itu hanya malam ini diminta keterangan.
Kemudian besok kembali ke sini atau ya the worst case-nya apakah terus berlanjut.
Nanti tunggu perkembangan dalam waktu ya sekitar 24 jam inilah.
Nanti simpulnya itu baru ketahuan pada saat KPK menyampaikan pengumuman.
Kami tidak ingin berandai-andai ya.
Karena pada saat saya tadi ke atas, teman-teman juga masih ada.
Itu belum, kami masih belum clear.
Ini masalah apa yang menjadi penyebab sehingga terjadi OTT seperti ini.